Teror bom terjadi di Gereja Santo Yosep di Jalan Dr. Mansur Medan, Sumatera Utara tadi pagi.
Seseorang tiba-tiba maju dan menyerang Pastor Albert S. Pandiangan yang sedang berkhotbah.
Akibat serangan, pastor mengalami luka di bagian tangan.
Serangan terjadi saat misa pagi sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Serangan membuat jemaat gereja panik dan berhamburan keluar.
Pria yang menyerang pastor dengan pisau berhasil ditangkap oleh jemaat.
Tim Jihandak yang diturunkan ke lokasi menemukan benda yang diduga bom rakitan di dalam tas pelaku.
Bom rakitan tersebut kemudian diledakkan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun salah satu jemaat terpaksa dilarikan ke rumah sakit karena syok.
Ada di bagian bangku sebelah tengah, kalau kita menghadap ke altar sebelah kiri dia, terjadi ledakan.
Si pelaku langsung mengarah ke altar menuju pastor dengan membawa.
Setelah aksi penyerangan terhadap seorang pastor, polisi masih berjaga di sekitar Gereja Katolik Santo Yosep di Medan.
Selain berjaga, polisi juga membubarkan sejumlah warga yang mendatangi lokasi untuk mengetahui kejadian di gereja ini.
Pelaku penyerangan berhasil ditangkap.
Dari tangan pelaku disita sejumlah barang bukti termasuk sebuah pisau dan benda yang diduga bom rakitan.
Minta warga untuk tidak terprovokasi dan menunggu keterangan resmi dari kepolisian.
Kami menghimbau supaya kita jangan terprovokasi dengan apa yang ada hari ini.
Bahwa yang dari luar itu ada sekarang inilah yang kita lihat bahwa kondisi ini memang ada dugaan-dugaan itu.
Nanti keterangannya dari pihak.